Indonesia mencatat rekor kasus harian positif dan angka kematian COVID-19 tertinggi di dunia.
Padahal pemerintah telah menerapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM darurat.
Untuk menekan angka penyebaran COVID-19 di tanah air.
Apakah PPKM darurat ini tidak terbukti efektif menekan laju kasus?
Dan untuk membahasnya lebih dalam lagi, kami sudah bergabung sore hari ini melalui sambungan Zoom tentunya.
Dengan Bapak Alexander Ginting, Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19.
Dan Bapak Ede Surya Darmawan, epidemiolog dari FKM Universitas Indonesia.
Selamat sore Pak Alex, Pak Ede.
Selamat sore, salam sehat. Salam sehat.
saya ke pak alex lebih dahulu
Pak Alex, ini sudah 12 hari ya PPKM darurat, kasus positif dan angka kematian di tanah air malah semakin naik.
Apa sebetulnya yang masyarakat perlu pahami?
Apa yang bisa kita baca dari penambahan kasus harian yang terus mencapai rekor sampai saat ini?
Ya, jadi kalau kita lihat.
Dari Inmendagri yang dikeluarkan baik dari nomor 15 sampai dengan nomor 20.
Sebenarnya semangatnya di situ adalah bagaimana terjadi pembatasan pergerakan manusia, gerakan orang.
Baik itu di sektor esensial, non esensial, dan sektor kritikal.
Jadi ada pembatasan-pembatasan dalam rangka supaya manusia itu tidak pindah tempat, bergerak, berkerumun.
Tetapi tetap memperhatikan sektor esensial.
Demikian juga sektor-sektor ekonomi masih tetap dibuka seperti pasar, restoran, walaupun dengan pembatasan menghindari kerumunan.
Nah, yang menjadi persoalan sekarang adalah dalam 2 minggu terakhir ini angka bergerak terus.
Dari 20 ribu, 25, 30, 33, 35, sampai ke 40 ribu.
Yang harus kita lihat bahwa persoalan kita mendapatkan angka yang naik.
Selama kita PPKM darurat, itu karena terjadi proses infeksi dan penularan transmisi yang sudah berlangsung antara 10 sampai 14 hari yang lalu.
Itu yang harus kita lihat.
Bahwa proses infeksi ini ada masa inkubasi.
Dan kemudian mereka yang menularkan ini bisa transmisi langsung oleh karena kontak erat.
Dan juga bisa mereka selama ini sudah bergejala tapi belum diperiksa.
Oleh karena itu.
PPKM mau darurat ataupun ketat, sebenarnya intinya adalah di samping pembatasan gerak masyarakat, membatasi aktivitasnya.
Dia juga harus bisa meningkatkan testing.
Jadi kalau misalnya hari ini ada 40 ribu orang positif, kita harus cari itu kontak eratnya.
Nah, mencari kontak erat itulah ada instrumen di tingkat desa dan di tingkat kelurahan.
Jadi posko desa dan posko kelurahan itu sebenarnya bertugas.
Untuk bisa mengaktifkan semaksimal mungkin kontak tracing.
Jadi dengan kontak tracing itu akan ada hasilnya.
Nanti mana mereka yang terkonfirmasi, mana mereka yang kontak erat, mana yang mereka bergejala.
Ini yang harus dilakukan pemisahan.
Jadi sebagian mereka harus diisolasi, dikarantina.
Jadi isolasi ini juga harus diawasi, didampingi.
Sehingga tidak terjadi perburukan.
Karena kalau yang isolasi ini tidak diawasi,
Termasuk juga tata kelola komorbidnya.
Inilah yang berbondong bondong akhirnya masuk rumah sakit.
Rumah sakit itu sampai kapan pun tidak bisa diselesaikan.
Kalau proses di hulu tidak selesai.
Jadi oleh karena itu penyelesaian persoalan di hulu ini adalah penyelesaian secara terintegrasi.
Dan harus komprehensif.
Semua sektor harus terlibat.
Nggak mungkin ini menjadi beban puskesmas.
Puskesmas sudah terlalu banyak pekerjaannya.
Mulai dari vaksinasi.
Ibu dan anak.
Ditambah lagi kontak tracing.
Ini harus didampingi.
Tapi dari 12 hari.
Ini juga harus didukung.
Oleh karena itu memang.
Kita sekarang mendapat angka yang
Juga angka kematian.
Itu bukan proses infeksi.
Yang terjadi pada hari ini.
Kemudian dilaporkan hari ini.
Sesuai dengan masa inkubasi.
Itu kira-kira pandangan kita dengan naiknya angka yang sekarang ini.
2 minggu yang akan datang.
Konsisten untuk melakukan 3T.
Konsisten untuk melakukan pembatasan.
Bahkan micro lockdown.
Dalam skala PPKM.
Di tingkat RT RW yang.
Yang zonasi merah.
Di mana dalam instruksi Mendagri.
Ini juga harus bisa ditegakkan.
Outputnya paling tidak bisa dilihat.
Dalam 2 minggu ke depan.
Begitu ya, baik.
Bapak terkait dengan kasus COVID-19.
Yang bahkan ini.
Tercatat sebagai yang paling.
Tinggi di dunia.
Dengan penambahan 47 ribu.
Kita bisa melihat.
Efektivitas dari PPKM darurat itu sendiri.
Dari penambahan kasus.
Yang malah mencatatkan rekor.
Baik, terima kasih.
Yang pertama adalah.
Kalau kita berkaca dari kasus positif.
Tentu saja efektivitas PPKM darurat ini.
Belum bisa kita ukur saat ini.
Mengapa tadi Dr. Alex.
Benar menyampaikan bahwa.
Ini masa inkubasinya adalah 4.
Hari itu.
Kejadian infeksinya bisa jadi.
Terjadi 14 hari yang lalu.
Dan yang tolong diingat adalah.
Testing kita memang meningkat.
Nah, tapi catatannya adalah.
Seberapa meningkat itu?
Kita paham bahwa testing kita itu.
Waktu yang tidak cepat ya.
Betul-betul dalam waktu 24 jam ditemukan.
Karena memang ada penumpukan.
Memang yang catatan di sini adalah.
Kita mempercepat testing ini.
Memperbanyak jumlah ya.
Mengingat kasus aktif per hari ini.
Sudah 400 ribu.
Memang idealnya ini harus dinaikkan gitu ya.
Supaya kasus itu segera ditemukan.
Kemudian segera diisolasi.
Lalu di situ juga dibatasi.
Sehingga tidak ada lagi infeksi baru.
Nah, kalau tidak ada lagi infeksi baru,
Nanti testing tetap tinggi.
Itu tentu saja sangat tinggi.
Nah, berikutnya tentu saja kita mengharapkan.
Dukungan semua pihak ya.
Dalam hal ini pemerintah pusat.
Mendukung pemerintah daerah.
Permintaan darah menguat.
Pemerintah di kelurahan.
Dan juga sampai ke.
Di tingkat kelurahan dan desa.
Ini harus benar-benar berjalan.
Supaya aktivitas pembatasan itu.
Sayang kalau saya kemarin.
Hari Minggu itu melakukan sedikit survei lah ya.
Dari Jakarta ke wilayah Depok.
Macam refleksi ya.
Kalau kita kaitkan dengan
PSBB tahap awal.
Saat itu kan.
Tagline kita semua adalah stay at home.
Nah, sekarang itu kan.
Masih banyak kegiatan yang
Ada proses pertemuan masyarakat.
Yang bisa jadi.
Kita masih bisa menemukan kasus positif.
Nah, catatannya tentu saja.
Kontrak testing harus betul-betul dilakukan.
Dan ini secepatnya dilakukan ya.
Kan kalau Jakarta sudah bisa menemukan.
Nah, barangkali catatan baliknya adalah.
Yang datang sendiri melakukan testing.
Nah, ini yang barangkali harus dilihat.
Lebih banyak kontak tracing itu menangkap.
Dengan demikian kasus itu secepatnya ditemukan.
Tetapi positivity rate-nya yang terus menurun.
Ini barangkali target kita.
Artinya di awal adalah.
Di tengahnya itu masyarakat.
Yang melakukan isoman itu dengan aman.
Sehingga tidak menumpuk di rumah sakit.
Nah, karena kalau rumah sakit.
Seberapapun disiapkan.
Kalau kita tidak mengelola.
Termasuk
kalau covid beringkat terus
Meningkat terus, maka rumah sakit maupun rumah sakit darurat.
Akan tetap penuh.
Oleh masyarakat yang membutuhkan.
Langsung saja saya lempar ke Pak Alex.
Oh begitu, ada dua poin.
Setidaknya yang pertama.
Diperbolehkannya sektor esensial dan kritikal.
Kegiatan begitu di tengah PPKM darurat ini.
menjadi satu hal yang missing
Bagaimana agar pemerintah bisa memastikan
Kapasitas testing kita tidak akan.
Kendor begitu di tengah.
Lonjakan yang selalu tinggi ini, Pak Alex. Ya, jadi kalau kita lihat.
Bagaimana penguatan dalam PPKM darurat ini.
Artinya ada empat pilar.
Yang harus bisa bekerja sama.
Yaitu kehadiran pemerintah pusat.
Dan kemudian TNI dan Polri.
Dan TNI dan Polri.
Bantuan tenaga 30 ribu orang.
Untuk melakukan kontak tracing.
Tentu nanti ini akan bekerja sama.
Yang sudah ada selama ini.
Termasuk yang sudah dilatih oleh Satgas.
Disiapkan oleh Kementerian Kesehatan.
Para kepala wilayah.
Yang ada di tingkat kabupaten kota.
Dan termasuk juga di desa.
Dan di kelurahan.
Bisa melakukan pengaktifan.
Supaya kegiatan ini bisa maksimal.
Tidak bisa dikerjakan dalam 24 jam.
Jadi walaupun kasus konfirmasi itu.
Baru ketemunya lusa.
Tapi inilah yang harus dikerjakan.
Harus ada pencatatan dan pelaporan yang baik.
Sehingga dengan pencatatan pelaporan yang baik,
Maka setiap desa bisa memahami.
Bagaimana gerakan dan pola penularan yang ada.
Dan kemudian yang berikut juga adalah.
Bahwa di dalam melaksanakan kegiatan ini.
Juga kita berharap.
Babinsa dan Babin Kaptimas.
Bisa melakukan pengendalian dan pengawasan.
Khususnya bagi mereka yang berada di sektor kritikal.
Dan kemudian di sektor yang esensial.
Agar memang benar-benar.
Memang yang melakukan work from office itu adalah.
Yang sesuai dengan.
Apa yang sudah diaturkan dari perusahaan.
Dan tempat dia bekerja.
Dan juga harus ada pengaturan juga.
Misalnya untuk mereka yang isolasi mandiri.
Jangan isolasi mandiri ini.
Ciptakan kluster-kluster keluarga.
Jadi oleh karena itu.
Ini juga perlu pendampingan.
Bagi mereka yang rumahnya tidak memadai.
Tempat kediamannya tidak memungkinkan.
Untuk dilakukan isolasi mandiri.
Tentu pemerintah harus menyiapkan shelter.
Sehingga isolasi mandiri juga.
Bisa menjadi second disaster.
Kalau ini misalnya tidak dilakukan pengendalian yang ketat.
Kita tahu bahwa satu orang yang positif.
Kalau dia serumah.
Tidak ada pembatasan-pembatasan.
Maka satu rumah itu akan membuat kluster keluarga.
Jadi inilah yang harus kita siapkan.
Sehingga pengendalian ini bisa menyeluruh.
Dan kemudian targeted.
Jadi ini yang harus kita lihat.
Untuk melihat outputnya ini.
Tentu tidak mungkin sekarang.
2 minggu yang akan datang.
Oke, jadi pengendalian, pengawasan ini.
Dan semoga setiap lapisannya itu benar-benar bisa berjalan dengan ketat.
Dan dipatuhi oleh masyarakat.
Saat PPKM darurat ini.
Vaksinasi juga gencar dilakukan oleh pemerintah.
Namun di sisi lain lonjakan kasus terus terjadi.
Bahkan kita sampai mencatatkan kasus tertinggi di dunia.
Sebetulnya PPKM darurat juga sedang dilaksanakan.
Sebetulnya bagaimana masyarakat kemudian bisa
Atau kita bisa mencari formula yang sesuai.
Untuk kemudian menekan angka penyebaran kasus.
Di saat vaksinasi dilakukan.
PPKM darurat dilakukan begitu.
Tapi lagi-lagi lonjakan kasus terus tinggi.
Yang ideal sebenarnya.
Ya, ini memang pada telat sedikit ya.
Artinya kan sebenarnya.
Dulu kami juga merekomendasikan sebaiknya itu.
Pada saat kasus baru di Jakarta.
Jabodetabek atau Jakarta Raya itu dilakukan karantina wilayah.
Sesuai Undang-Undang Nomor 6 2018 tentang kekarantinaan kesehatan.
Tapi kan itu tidak dipilih.
Opsinya sekarang adalah PSBB yang kemudian bermetamorfosis menjadi PPKM.
Nah, rumusnya apa sih?
Yang pertama adalah otomatis ya.
PPKM ini mesti bisa menekan perilaku masyarakat.
Sehingga mereka tidak lagi abai tapi taat.
Di dalam menerapkan 3M.
Atau sekarang kita sudah memilih 5M ya.
Lengkap ya di situ.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua tentu saja.
Deteksi dini itu harus cepat dilakukan.
Dan termasuk menyiapkan responnya dengan baik.
Nah, yang ketiga adalah.
Imunisasi ini harus dipacu gitu ya.
Catatan kita adalah imunisasi ini kalau boleh dibilang rada terlambat.
Ini yang barangkali harus dilihat.
Karena sampai hari ini katakanlah sudah 50 juta ya.
Tetapi yang dibutuhkan di vaksin itu kan 182 juta kali dua dosis.
Nah, ini yang barangkali harus diingat.
Sehingga mestinya ada lakukan percepatan.
Saya membayangkan suatu saat kita mesti mampu pos vaksinasi itu ada di tiap desa gitu.
Kita punya desa dan kelurahan itu 75.000 ya.
Kalau masing-masing itu 4, berarti kita punya 300 ribu dalam waktu cepat.
Nah, kemudian setiap tempat aja vaksinasi itu bisa 10, berarti kan langsung 3 juta.
Tapi saya tahu ini sangat berat untuk dilakukan.
Tapi kita mesti berpikir ke arah sana.
Supaya vaksinasi itu bisa cepat.
Dan yang kedua tidak terjadi penumpukan.
Karena kemarin waktu saya survei pun ketika hari Minggu itu dilakukan,
Itu di sebuah tenda besar, tapi jarak antar orang itu 1 meter.
Lama-lama orang makin mendekat kan jadi kurang 1 meter.
Belum yang antri kepanasan dan lain-lain.
Jadi sentra-sentra vaksin itu mesti diperbanyak dan diperluas.
Sehingga cakupannya bisa cepat.
Jadi tantangan bagi pemerintah tentu saja adalah bagaimana segera mengadakan vaksin itu supaya langsung tersedia.
Nah, sekarang tantangannya bagaimana delivery-nya.
Supaya itu bisa dilakukan secepatnya.
Dengan demikian pencapaian herd immunity oleh vaksinasi bisa cepat.
Sehingga orang lebih cepat terlindungi.
Atau kalau terpaksa misalnya tertular,
Kondisinya itu tidak mendapatkan keparahan yang memerlukan perawatan rumah sakit.
Cukup barangkali sakitnya ringan atau tanpa gejala sama sekali. Kira itu.
Oke, lewat dialog ini tentunya kita juga mengimbau masyarakat ya.
Agar ayo datang ke tempat vaksinasi terdekat untuk melakukan vaksinasi.
Pak Alex, saat ini nampaknya kita juga sudah masuk ke worst case scenario ya.
Karena lonjakan kasus yang tinggi.
Bagaimana kemudian pemerintah di sini memastikan pasokan obat-obatan?
Dan juga alat alat kesehatan termasuk tenaga kesehatan.
Untuk menunjang worst case scenario yang saat ini.
Atau akan diterapkan karena lonjakan kasus yang tinggi?
Kasatgas COVID-19 Nasional.
Jenderal Ganip Warsito dalam kegiatannya.
Setiap hari melaksanakan rapat koordinasi.
Untuk memastikan semua kegiatan-kegiatan di bawah itu tersedia atau tidak.
Dan kemudian juga memastikan logistik.
Mulai dari logistik di rumah sakit yang ada di RSUD.
Ataupun rumah sakit provinsi.
Ataupun juga rumah sakit vertikal.
Dan tidak luput juga rumah sakit darurat dan rumah sakit lapangan.
Jadi skenario-skenario yang akan kita ciptakan adalah.
Menghadirkan rumah sakit darurat ataupun rumah sakit lapangan.
Bila mana nanti rumah sakit utama itu sudah tidak bisa menampung mereka di ruang isolasi.
Sebagai contoh sekarang RSPAD itu sudah membuka rumah sakit lapangan.
Yang berkonek dengan rumah sakit RSPAD itu sendiri.
Sehingga tidak akan mempermasalahkan dalam segi SDM.
Hanya tinggal meningkatkan logistiknya saja.
Demikian juga nanti dengan rumah sakit TNI lainnya.
Rumah sakit BUMN lainnya tentu akan membuat in conjunction.
Dengan rumah sakit lapangan yang ada di sekitarnya.
Ini salah satu dalam rangka untuk meningkatkan kapasitas.
Mereka yang diisolasi dengan standar bahwa mereka sakit sedang dan berat ataupun critical care.
Sementara yang ringan, harapkan itu akan diisolasi yang sudah terpusat ataupun isolasi mandiri.
Dan ini juga tetap harus ada pendampingan.
Untuk isolasi mandiri sudah disiapkan telemedicine.
Paket obat gratis, dan isolasi yang tersentralisasi seperti di Pasar Rumput, Nagrak, dan juga nanti di Wisma Haji.
Itu juga sudah ditata dan dikelola dengan baik.
Karena bagaimanapun juga persoalan di hilir ini semua datangnya adalah dari hulu.
Jadi sebagaimana yang disampaikan oleh Mas Ede Surya, bahwa itu harus bisa ditata dengan baik.
Beres-beresnya harus di hulu.
Sepanjang di hulu ini bisa dikoordinasikan dengan baik, maka di hilir juga akan berkurang bebannya.
Tapi pemerintah pasti sudah siap dan sekarang juga sudah dibentuk Satgas Oksigen dan juga berbagai rapat koordinasi-koordinasi.
Sudah juga mendapat dukungan dari berbagai negara sahabat.
Oke, baik Pak Alex, semoga ini benar-benar bisa dipahami, dicermati, dimengerti oleh masyarakat.
Bahwa saat ini memang kita sudah masuk di skenario terburuk karena lonjakan kasus yang tinggi.
jadi bukan saatnya lagi kita untuk bersantai santai menghadapi covid sembilan belas ini
Harus semuanya bekerja menjaga protokol kesehatan dengan ketat agar kita bisa menekan angka penyebaran kasus COVID-19 di tanah air.
Terima kasih untuk sementara para narasumber.
bapak alexander ginting kepala bidang penanganan kesehatan satgas covid sembilan belas
Dan juga Bapak Ede Surya Darmawan, epidemiolog FKM UI sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Newsroom pada
Sore hari ini. Selamat sore Bapak-bapak, sehat selalu.